Masih ingat dengan sosok komentator cilik ini?
Ia adalah Rivaldi Elvans, bocah asal Kupang, Nusa Tenggara Timur yang viral di tahun 2018.
Karena kemampuannya menirukan komentator MotoGP Nick Harris.
Pada gelaran MotoGP di Mandalika minggu kemarin,
Rivaldi diundang oleh Menparekraf Sandiaga Uno untuk kembali memamerkan kemampuan uniknya ini.
Tidak hanya itu, bocah 13 tahun yang akrab disapa Dadi ini.
Sebelumnya juga berkesempatan bertemu langsung dengan para pembalap dari tim Gresini Racing.
Dalam acara makan malam tersebut, Dadi menunjukkan kebolehannya mengomentari cuplikan GP Qatar.
Yang dimenangkan oleh pembalap Gresini, Enea Bastianini.
Kepiawaian Dadi menirukan nada dan aksen Inggris dari Nick Harris ini pun disambut tepuk tangan meriah.
Dari para pembalap MotoGP dan tamu undangan yang hadir.
Sebelumnya pada tahun 2018 nama Rivaldi viral setelah aksinya mengomentari MotoGP.
Tersebar di media sosial hingga diunggah ulang oleh akun Twitter resmi MotoGP.
Rivaldi pun diundang untuk menyaksikan langsung balapan MotoGP di sirkuit Sepang, Malaysia pada tahun 2018.
Tak hanya bertemu Marquez, Rivaldi juga berhasil bertemu dengan beberapa pembalap lainnya di paddock.